Urusan kedua mataku ini.
Kuserahkan kepada Yang Maha Kuasa.
Yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jika Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesembuhan kepadaku.
Maka tentunya aku akan sembuh.
Apa yang Nanda Kian Santang katakan.
Kalian kembali ke Pajajaran.
Akan mencari ayahanda kalian.
Apa yang terjadi dengan ayahanda?
Kenapa Ayahanda Prabu tidak ikut ke Sukamala?
Apa yang terjadi?

Disembunyikan oleh ibunda.
Ayahanda kalian terluka cukup parah.
Serta kehilangan tenaga dalamnya.
Selama 3 hari.
Aku akan ikut dengan ibunda.
Sekarang tahta ini jadi milikmu sepenuhnya.
Dan kau adalah ratu baru dari Sukamala.
Aku telah merebut kembali tahta ini.
Dari tangan Yudhakara.
Tinggal satu lagi dendam ayah.
Yang harus aku balaskan?
Pada Kian Santang.
Dan penghuni istana Sukamana.
Jagat Dewa Batara.
Aku sulit sekali untuk bernafas.
Terdengar ada suara pertempuran.
Sepertinya itu Ayahanda Prabu, Ibunda.
Tidak, Nimas.
Biar ibunda saja yang masuk ke dalam.
Kalian tunggu di sini.
Beraninya kau menghalangiku.
Kau harus mati bersamanya.
Biar aku yang menghadapi siluman ini.
Aku mengangkat diriku.
Sebagai Ratu Sukamana.
Yang masih setia pada Yudhakara.
Segera angkat kaki dari sini.
Ampun Gusti Ratu.
Kami prajurit Sukamana.
Setia kepada Prabu Marta Singa.
Dan Gusti Ratu Kedasi.

Kami setia kepada Gusti Ratu Kedasi.
Kami siap melayani dan mengabdi setia.
Untuk keluarga Prabu Marta.
Singa dan Ratu Kedasi.
Ampun, Gusti Ratu.
Akan setia kepada Gusti Prabu Marta Singa.
Dan kini kami bersumpah kepada putrinya.
Gusti Ratu Kedasi.
Kami setia kepada Gusti Ratu Kedasi.
Aku mengangkatmu sebagai orang kepercayaanku.
Bukan sekedar senopati.
Tapi menjadi Patih Sukamana.
Terima kasih, Gusti Ratu.
Kurang ajar. Kau
Akan kuberi pelajaran.
Padamu. Berapa banyak ular yang kau
Silahkan.
Aku
kamu tidak bisa
Aku